Indahnya pertemuan tadi itu karena diawali dengan rasa saling menghormati dan saling memahami posisi saat ini.
Mbak Puan sendiri yang tadi membukanya bahwa saat ini Demokrat tengah membangun sebuah koalisi perubahan.
Kemudian tentu PDIP sendiri juga sudah kita ketahui telah mendeklarasikan Mas Ganjar sebagai calon presiden.
Sedangkan Koalisi Perubahan, capresnya adalah Mas Anies Baswedan.
Jadi dengan mengembrace itu, artinya menyadari posisi kedua partai, justru tadi sangat terbuka akhirnya.
Tidak ada rasa tidak enak untuk menyampaikan.
Hal-hal yang memang bagus untuk kita saling ketahui, saling dibicarakan.
Contohnya tadi, beliau bertanya bagaimana posisi Demokrat sekarang, Oktober, dan seterusnya pada saat pemilu dan di masa depan seperti apa.
Begitu pula saya bertanya yang serupa.
Yang jelas, yang kami juga senang adalah paling tidak kalau ada yang bertanya kesepakatan seperti apa.
Kami sama-sama sepakat ingin pemilu 2024 ini berjalan dengan damai.
Tidak terjadi perpecahan, tidak terjadi polarisasi atau benturan yang sangat keras antara masyarakat atau bangsa Indonesia sendiri.
PDIP maupun Demokrat adalah sama-sama nasionalis, merah putih, Pancasilais yang kita tentu tidak ingin terjadi perpecahan di antara kita karena politik sesaat.
Oleh karena itu, banyak hal yang bisa kita cari kesamaannya.
Isu-isu tentang demokrasi dan kesejahteraan serta keadilan di negeri kita.